Ini adalah makam prajurit-prajuritku.
Yang terbunuh oleh pasukan Pajajaran.
Lepaskan ke kami, kami tidak ingin menjadi tumbal.
Kami ingin masih hidup.
Aku tidak butuh tangisan kalian.
Yang aku butuhkan.
Untuk membangkitkan anak-anak buahku.
Seharusnya siang ini dia sudah memeriksa putraku Walangsungsang.
Nyi Iroh sedang membuat ramuan.
Sebentar lagi dia akan ke sini.
Ada apa ini?
Kenapa Raka terlihat sangat kaku?
Apa ada yang salah denganku?
Aku harus segera pergi dari sini.
Tolong jelaskan padaku, Raka.
Mereka bertemu lagi.
Rai Siliwangi melihat ini.
Rai bisa makin salah paham padaku.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Ada apa, Yunda?
Tidak, Rai, aku.
Aku hanya merasa.
Sikap Raka Sancang Lodaya begitu aneh akhir-akhir ini.
Guru menyimpan perasaan padamu.
Tidak, Rai, tidak.
Tolong jangan bahas masalah itu.
Tidak seperti itu.
Aku akan kembali ke kamar putraku.
Ada di tanganku.
Ini adalah makam prajurit-prajuritku.
Yang terbunuh oleh pasukan Pajajaran.
Kami tidak ingin menjadi tumbal.
Kami ingin masih hidup.
aku tidak butuh tangisan kalian

yang aku yang ingin menangis ini
Kalian.
Untuk membangkitkan anak-anak buahku.
eh pradang gede
Jangan karena emosimu itu.
Upacara ini jadi gagal.
Cepat kau mulai upacara pembangkitan ini.
Aku sudah tidak sabar ingin melihatnya.
Akan segera aku lakukan.
Aku harus memperhatikan Nyi.
Membangkitkan prajurit-prajurit Kurandageni.
Karena suatu saat nanti.
Aku akan membutuhkan menguasai mantra.
Dia.
Siap.
Diam kalian. Diam.
Menjadi putra mahkota.
Raden tidak pantas menjadi putra mahkota.
Hanya Raden Kian Santanglah yang pantas menjadi putra mahkota.
Setelah aku menjadi putra mahkota.
Akan memberi kehidupan yang layak bagi kalian.
Kami tetap mendukung Raden Kian Santang.
Diam kalian semua.
Kami akan mendukung Raden Kian Santang.
Tapi dipimpin oleh orang sepertimu.
tidak tidak tidak
ܬܘܕܝ.
Untung.
Aku bisa dengan mudah.
Masihkah aku tidak layak di mata kalian?
Semakin kalian menyakiti kami.
Kami akan tetap mendukung Raden Kian Santang.
Hidup Raden Kian Santang!
Iya.
Ya Allah, paman-paman semua.
Menyingkirlah dari sini.
Kenapa Rai menyerang mereka?
Mereka hanyalah rakyat.
Pajajaran yang tidak berdosa.
Akhirnya kau datang juga.
Aku ingin melihat sejauh mana.
Kau bisa membela rakyat.
kau bisa melihat rakyat
Bang.
Obatnya lagi diracik dulu.
Ada-ada aja tuh da Akang mah jeung luka segala.
Katanya Iroh teh kalau ada luka kayak gitu mah pakai daun.
Kamunya terlalu manis.
Jadi we digemerong simeut.
Semut jadi ngagembrong.
Kenapa kamu melukai orang-orang yang tidak berdosa?
Rakyat Pajajaran yang tidak berdosa.
Jika mereka salah.
Tegur mereka dengan baik-baik.
Jangan dengan cara kekerasan.
Diam kau, Kian Santang.
Kalau Rai tetap seperti ini.
Bagaimana Ayahanda Prabu?
Sebagai putra mahkota.
Janganlah kau mengaturku.
Akan menghantam mereka.
Lawan mereka seperti ini.
Aku tidak akan tinggal dia.
Kau membela mereka.
Sama sekali tidak, Rai.
Kalaupun mereka pendukungmu.
Aku sama sekali.
Akan membela mereka.
Sekarang kau minggir.
Atau aku yang akan memaksamu untuk meminggir.

Kita akan bertarung nyawa di sini.
Aku terpaksa memukulmu.
Tak ada alasan lain.
Kau harus mati di tanganku.